Sebuah truk tronton dari arah Bandung menuju Jakarta hilang kendali.
Menyeruduk patung Bima hingga terjungkal dan menghantam bus karyawan yang mengangkut 20 pekerja.
Peristiwa ini terjadi di pertigaan Sasak Besi, Ciganea, Purwakarta, Jawa Barat pada Minggu malam.
Dalam video amatir yang direkam warga terlihat kedua kendaraan rusak parah.
Selain itu, patung Bima terguling dan hancur.
Semua karyawan dievakuasi dengan kendaraan lain dalam kondisi selamat.
Berdasarkan pemeriksaan dan olah TKP, polisi menduga truk tronton mengalami masalah pada rem.
Tidak ada korban jiwa maupun luka dalam insiden tersebut.
Dalam rekaman CCTV itu juga terlihat warga yang berhasil menghindar ketika truk menyeruduk patung Bima.
Bangkai kendaraan yang terlibat kecelakaan dibawa ke Pool Derek gerbang tol Jatiluhur.
Kasus kecelakaan ini ditangani petugas dari unit Gakum Laka Lantas Polres Purwakarta.